Hati-hati, Pak. Hati-hati. Pak Daniel, anaknya kecelakaan.
Di mana, Pak? Di depan jalan.
Sekarang sudah dibawa ke rumah sakit.
Sedang diperiksa dokter, Pak.
Kok bisa kecelakaan?
Terus dia jatuh.
Carla belum mahir betul naik motor, Pak.
Pasien atas nama Clara.
Butuh golongan darah AB yang cukup banyak.
Darah saya aja, dokter.
Memangnya golongan darah Ibu AB?
Kalau gitu Ibu ikut saya. Kita ke ruang dokter saya. Cepat. Sebentar ya, Mas.
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
Gimana?
Sudah sadar? Belum, Pak.
Nggak usah, Pak.
Biar ibu saja yang jagain Carla.

Carla. Akhirnya kamu pulang ke rumah ya. Semoga
Makan siang Pak Daniel nanti. Dulu ya, Bu ya. Motor gue udah bener.
Belum? Sudah, Non. Memang.
Di jalan. Bawel banget sih. Gak mungkin kecelakaan.
Dari awal aku ketemu sama kamu.
Aku sudah suka sama kamu.
Dari warung, Kak.
Gue ngeliat lo jalan sama Kevin.
Gue kan udah pernah bilang sama lo.
Jangan kegenitan jalan sama Kevin.
Iya, tapi Kak Kevin yang ngajak aku jalan.
Alah, kebanyakan alasan lu ya.
Udah, Non Clara.
Jangan lakukan itu.
Sini kan.
Ini semua gara-gara kamu, tau gak?
Kamu tahu, Carla?
Darah di tubuh kamu itu bercampur dengan darahnya Ningsih.
Tapi kamu perlakukan dia seperti itu.
Biar mereka tahu kalau aku tuh gak suka sama mereka.
Kelakuan kamu memang busuk karena seperti bunga bangkai.
Terukir dengan indah jejak langkah.